Jadi apakah baby shower itu? Dan untuk menceritakannya sudah hadir di studio bersama kita semua.
Halo. Mbak Ola. Mbak Ola. Selamat pagi. Selamat datang di Studio Oxygen. Halo. Selamat duduk. Selamat.
Saya terlalu excited karena ini menarik sekali.
Iya, betul sekali. Karena ini ada bukunya sekarang.
Benar sekali. Kita tidak perlu bingung lagi apa ya kira-kira artinya, langsung baca buku. Baby shower itu apa?
Bisa. Iya, benar sekali. Saya ini terus terang saya masih buta sekali nih.
Maksudnya baby shower ini pertama kali diperkenalkan itu kapan sih?
Dan sejarahnya itu apa sampai ada baby shower ini?
Baby shower itu adalah tradisi dari Amerika ya.
Belakangan ini di Indonesia tuh mulai dipraktekkan sama calon-calon ibu muda dan menjadi tren.
Jadi kalau biasanya baby shower, kalau zaman dulu tuh Tedaksiten.
Yang lebih mungkin agama orang tua kita, oh harus bikin.
Tradisi yang berbau agama dan emang oke, orang tua maunya harus ada tradisi ini gitu.
Kalau mulai ke sini sih lebih kayak tren baby shower tuh lebih oke, orang tua maunya aku pengen ada temanya seperti ini.
Terus pengen ada dekorasinya seperti ini bunganya.
Terus detailnya, terus undangannya.
Makanannya itu lebih ke maunya kedua orang tua.
Kedua calon orang tua sih.
Jadi lebih untuk kayak perayaan.
Dari kehamilan itu sendiri.
Tujuannya sih kayak mungkin kayak selamatan menjelang lahiran sih.
Untuk waktu yang tepat nih, biasanya kehamilan umur berapa dan biasanya berapa sih biayanya yang harus disediakan untuk baby shower sendiri?
Untuk normalnya sih perayaan baby shower tuh 7 bulan.
Kayak kita udah tahu nih, oh jenis kelaminnya perempuan atau laki-laki.
Nanti temanya mungkin kalau perempuan lebih ke mungkin yang girly-girly.
Kalau laki-laki mungkin kayak rubber ducky.
Ini semua ada di dalam buku saya.
Kalau untuk budget tuh tergantung kita mau ngundang berapa banyak.
Terus kita mau dekorasinya seberapa detail.
Itu tergantung sih.
Jadi memang dari budget juga fleksibel istilahnya.
Dari kalau ingin party yang kecil aja atau mungkin yang lebih besar itu bisa diatur juga ya.
Ini gemas sekali nih salah satunya.
Jadi bahkan sampai detail dari cookies, dari tadi disebutkan juga floral decorationnya juga itu memang sudah bisa di custom ya. Table
Kalau misalnya kita membicarakan tentang baby shower itu kan biasanya diadakan oleh kerabat-kerabat dekat, teman-teman sang ibu.
Tapi sekarang kalau di Indonesia kita melihatnya, ah, aku mau bikin baby shower gitu.
Kita ngadain sendiri, keluarin budget sendiri.
Apa trennya memang berbalik seperti itu sekarang?
Kebanyakan kalau emang udah deket banget, kayak mereka bikin surprise buat sahabatnya.
Dan itu biaya kayak mereka patungan.
Oke, kita patungan ya, bikin ini segala macam, tapi sesuai mau temen-temennya.
Kadang-kadang ada ibu, "Oh, aku pengen bikin baby shower temanya ini."
Kadang-kadang ibu itu bikin keluarin dari budget dia sendiri sih.
Kadang-kadang ada yang dari sahabat dekat, kadang-kadang ada yang dia bikin sendiri.
Sedangkan baby shower ini sendiri.
tadi juga saya sempat bahas
Kadonya apa aja biasanya kalau yang disediakan untuk baby shower?
Biasanya ibu-ibu yang udah ke sini tuh kayak ada registry di toko baby ya.
Jadi mereka emang ngedaftarin. Jadi
Jadi nggak salah beli juga, takutnya kan, oh beli kebanyakan akhirnya nggak dipakai.
Jadi sayang kan.
Jadi bener-bener kayak sekarang tuh oke, saya daftarin.
Jadi emang lebih kepake banget sih.
Ya, lebih customized, personalized juga perlunya. Oh, nice.
Sebetulnya nggak request.
Aku pengen hadiah ini.
Cuman biar semuanya bermanfaat aja gitu.
Bisa terpakai gitu kan.
Kalau kita ngomongin soal konten buku si Little Tots Book of Baby Shower ini,
Kontennya tuh apa aja sih, Mbak Ola?
Jadi dari A to Z sih sebenarnya dari.
Oh, lengkap semua.
Keseluruhan semua tentang baby shower.
Tapi kebanyakan sih ini inspirasi.
Ada juga do it yourself.
Oh.
Yourself. Jadi memang tidak harus.
Kreatif. Pesan aja. Ibu kreatif.
Jadi kalau misalnya aku nggak mau ngeluarin budget nih untuk bayar party planner.
Aku pengen ngerjain semuanya sendiri, itu juga bisa.
Semua.
Step-stepnya juga ada.
Ada di dalam buku ini.
Ini seru sekali, Nisa.
Terus kalau misalnya kita membicarakan
Nah, ini kan tentang si baby shower ini ya.
Biasanya ada yang mengadakan 4 bulanan.
Ada yang mengadakan 7 bulanan ya.
Kalau misalnya dapat order yang
empat bulan kan belum ketahuan di jenis kalau minum perempuan atau laki laki
Itu kebanyakan kayak selamatan pengajian sih.
Lebih ke tradisionalnya.
Tradisionalnya 4 bulan. Belum bisa Baby shower berarti ya? Belum.
Oh, itu.
baby shower tuh biasanya tujuh bulan
7 bulan. Harus 7 bulan dulu ya? Iya.
Kalau kembali ke buku ini.
Awal mulanya inspirasinya dari mana sih, Mbak?
Kalau inspirasi sih.
Karena kan kalau misalnya kita bikin baby shower tuh tergantung dari karakter ibunya juga.
Oke, aku pengen bikin black and white.
Tapi sebenarnya anaknya kayak Mbak Nadia kemarin aku belum pengen tahu nih.
Jadi sampai sekarang dia emang nggak pengen tahu.
Jadi dia bisa bikin yang ini.
yang mana terus
Yang unisex gitu istilahnya.
Kalau yang ini mungkin buat cowok.
Jadi pengen punya anak nih, Sa.
Hanum.
Yang ini sih. Oh.
Ini bisa cowok, bisa cewek sih.
Saya mau yang itu.
Ini kalau biasanya secara tradisional itu yang diajak adalah teman-teman ibunya yang perempuan.
Perempuan semua, perempuan ngumpul untuk berbicara mengenai baby ini.
Kalau sekarang sudah bergeser nggak trennya?
Misalnya siapa aja semua, bapak-bapak, anak-anak diajak juga atau bagaimana? Bapaknya diajak.
Sebenarnya lebih ke sahabat perempuan sih.
Karena sambil menceritakan kayak share kalau misalnya kita punya anak nanti akan seperti apa.
Jadi kayak lebih ngumpul sama teman-teman sahabat deket.
Share tentang kehamilan sih.
Jadi memang dikhususkan.
Khususon perempuan-perempuan ngumpul.
Ibu atau calon ibu curhat-curhatan gitu.
Sambil menikmati dekorasi.
Makanan.
Aduh, kok saya jadi.
Sih mereka akan foto-foto dan posting di sosial media.
Ini sebenarnya tipis-tipis konsepnya sama Bachelorette ya.
Nah, tapi kalau untuk Mbak Ola sendiri membawa salah satu.
Party planner untuk membawa konsep seperti ini.
Merasa ada orang yang kayak.
Itu kan budaya barat banget.
Ada yang pernah kayak gitu nggak sih? 5
Tahun yang lalu mungkin ada.
Tapi sekarang 3 tahun belakangan kayak semua orang udah.
Kayak hampir semua orang hamil pasti bikin baby shower.
Walaupun sebenarnya itu buat anak pertama.
Zaman dulu sih mungkin buat anak pertama.
Tapi kalau sekarang kayak oke, hamil baby shower.
gue juga saya pernah dengar anak pertama aja
Iya, sekarang anak kedua, anak ketiga.
Seru juga gitu ya.
Berarti bisnis ini laris manis sekali, Mbak Ola.
Karena pada dasarnya orang Jakarta seneng banget ngumpul-ngumpul kan.
Jadi emang kayak oke, kita bikin acara apa lagi abis ini nih gitu.
Nah, kalau soal budget tuh Nisa.
Tadi kan kamu penasaran soal budgetnya tuh.
Kita kan tadi juga apa?
Sudah sempat disebutkan juga budgetnya.
Kira-kira yang untuk tips dan triknya nih.
Dari Mbak Ola sendiri, bagaimana sih cara untuk mengadakan suatu pesta yang sederhana aja?
Untuk dekorasi mungkin nggak usah terlalu detail.
Kita dengan bunga-bunga aja.
Terus untuk waktunya mungkin jangan jam makan siang atau jangan jam makan malam.
Karena itu bakal makanannya mungkin lebih.
Jadi kayak mungkin tea time aja atau brunch gitu.
Dan itu biasanya di rumah sendiri atau di?
Kebanyakan sih di restoran.
Nyuci piring kalau tamunya udah pada pulang.
Jadi langsung dirapin-rapin.
Nah, boleh kalau dilihat untuk di Indonesia sendiri yang paling subur untuk para pelanggan baby shower ini tuh di daerah mana sih?
Di Jakarta atau di seluruh Indonesia?
di seluruh indonesia
Seluruh Indonesia kebanyakan sih Jakarta, Bandung, Surabaya sih.
Oke, tiga kota itu ya.
Surabaya ya, kota-kota besar.
Untuk buku ini berapa lama selesainya sih?
Oh, 4 bulan.
Mengerjakannya ini.
Mungkin Jadi. Cepat ya?
Karena sudah banyak pengalaman.
Iya, jadi emang tapi ada 5 tema yang kita emang bikin khusus untuk pemotretan di
Waktu itu karena Mbak Nadia Mulya hamil 3 bulan, baru oke confirm nih kita harus bikin pas aku baby shower, pas kita launching buku.
Emang udah kekejar dan emang sebelum-sebelumnya kita udah tulis sih.
Udah dicicil, tapi oke, confirm untuk launchingnya mungkin pasti waktu itu oke, aku udah hamil 3 bulan nih, udah confirm, baru deh kita kebut.
Gitu. Oke.
Nah, kalau ngomongin soal konten, dari tadi kita ngomongin buat baby shower, baby shower.
Sebenarnya dalam baby shower itu tuh ada isinya tuh apa aja? Ada games atau ada
Ada games, games sih.
Banyakan.
Seperti apa Misalnya.
Misalnya minum susu dari botol bayi.
Terus ganti pampers.
Jadi ada boneka terus dikasih coklat melted gitu.
Terus nanti tutup mata, coba siapa yang bisa pasang Pampers yang paling benar. Gitu.
Jadi kayak mau jadi calon ibu, tapi harus ya kayak Latihan.
Having fun.
Untuk prosesi yang lainnya, untuk keseluruhan acara biasanya ngapain aja tuh? Selain game.
Lebih santai sih, kayak ngobrol sih, chit chat masalah kehamilan.
Terus makan, ngobrol-ngobrol tentang kehamilan sih, dan mungkin after itu apa ya, tentang persalinan gitu-gitu sih, lebih ke.
Lunch atau ya tergantung tadi jam berapa itu, tapi juga sekalian makan.
Kalau kontennya sesantai itu kayaknya tiap hari mau baby shower.
Iya. Itu tiap hari. Atau
Datang ke baby shower lebih tepatnya, benar.
Tapi jangan lupa sediain kado.
Itu tapi tadi sih kalau membicarakan soal pemilihan hadiah yang akan diberikan kepada ibu yang sedang mengadakan baby shower.
Kalau misalnya tidak disediakan list dari sang ibu.
Tips untuk kita nih yang akan memberikan hadiah untuk si ibu ini kira-kira gimana sih biar terpakai gitu hadiahnya, Mbak Ola?
Tipsnya adalah supaya kepake sih yang benar-benar kebutuhan utama sih.
Misalnya pompa susu.
Jadi emang kebutuhan utama calon ibu gitu sih.
Jadi itu semuanya.
Nah, yang terakhir mungkin pertanyaannya soal undangan.
Misalnya hari ini saya dan Nisa mendapatkan undangan untuk datang ke baby shower teman kita.
hal pertama yang harus kita persiapkan apa dulu nih mbak ula
Kan kita masih Nora nih nggak tahu gitu.
Belum ada pengalaman. Apa?
Kira-kira yang harus disiapkan gitu, Mbak kira-kira?
Kita lihat di undangan mungkin pasti itu ada dress code ya.
Terus mungkin di dalam undangan juga diinformasiin bahwa oke, kadonya terdaftar di toko bayi mana gitu loh.
Habis itu udah tinggal datang aja dan enjoy the
Kalau mau tahu lebih banyak kita harus baca ini ya, Baby Shark.
Mungkin yang di rumah atau teman-teman kita jangan lupa kalau baby shower undang kita karena kita udah tahu caranya gimana. Ya.
Terima kasih banyak Mbak Ola atas waktunya.
Ya, kita baca-baca.